Kalau lu pocong palsu, gua tangkep. Kalau lu pocong beneran, gua nggak berani. Hehe. Mau buktinya?
Rokok.
Rokok tinggal satu.
Udah nggak punya duit.
Udah, lu percaya sama gua deh.
Lu lihat itu.
Modelnya aja ke orang kena narkoba tuh.
Peot kayak begitu.
Udah bohongan dah.
Abang, gue ngeri.
Tenang aja, sama gue aja.
Jangan takut, jangan takut, jangan takut.
Tuh duit untuk beli.
Oh, buat beli rokok.
Aku mau jual bajuku ini untuk beli rokok.
Ya, aku mati kalau tidak ada rokok. Oh.
Iya. Tuh, kan gua kata juga.
Hore, aku dapat duit.
Keluar modal dikit nggak apa-apa.
Beli rokok.
Lu pasti butuh baju beginian.
Siap.
Aja ya.
Percaya aja. Biar kalau ada hansip lewat, hansip pada takut. Nawan apa?
Wanabut aja bisa ngiprit lihat dia.
Cepet, cepet, cepet, cepet. Aku mau, aduh, mati aku nggak bisa ngerokok.
Cepat, cepat. Gua kata juga apa? Ini orang jangkis.
Katanya pocong bohongan, kok bau bangke.
Ah, udah deh, namanya aja badannya ditutup.
Ya kelekepan keringetnya jadi bau.
Udah, Tin, lu pakai ini, lu siapin itu perabotan lenong ya.
Udah buruan, gue udah kagak sabar lagi pengen jadi nenek sihir.
Hehehe, udah buruan.
Udah, tahan-tahan dikit aja.
Biar deh, biar.
Ngepet jalan terus.
Siang-siang pakai.
Biar ngepet di kuburan tetep plong.
lo build konsentrasi orang aja
Orang aja. Ngapain lu? Pakai lilin segala, main sulapan ya? Bukan, tapi main monopoli gaya baru.
Kabur, Bang. Tin, lu jangan main ngiprit aja lo kayak jin imprit. Ntar dulu, masih banyak nih.
Tapi gue ngeri, Bang. Di sini ada poci.
Lu buru-buru amat.
Hah? Ternyata dia bukan pocong.
Hah? Lu ngapain di sini?
Ini tempat gua bermain.
Eh, Gembel, tuh kain kapan lu yang udah lu jual.
Udah dikembalikan sama yang beli.
Kembali modal.
Gua dapat duit bisa beli rokok.
Kainku, bajuku kembali lagi.
Ah, dasar gembel.
Gua kira jin, gak taunya tiang listrik.
Gue kata jin tuh sama dia.
Mas Parman, ngapa kayak orang ketakutan?
Oh, gini, kita habis beli nasi goreng.
Ini dia nasi gorengnya.
Motong jalan lewat kuburan.
Kok beli nasi goreng kayak orang ketakutan?
Soalnya kita dikejar sama itu Poncolongok.
Soalnya tadi ada Pocong. Ayo.
Pocong, mau setan kek.
Hah? Gua nggak takut.
Gua komandan sini, ya nggak?
Komandan gue peserak.
Terang aja situ berani.
Nah, kalau pocongnya disusun-susun setinggi situ ya terang aja.
Ini mantel, mantel, baju hangat.
Baju? Kenapa nggak dipakai?
Dari tadi udah dipakai, ini udah keringetan nih, jadi gerah kita.
Iya, gerah tadi udah gerah.
Mas Parman, bininya lemes banget kayak kaleng rombeng.
Situ kayak kaleng biskuit.
Bisa aja. Biasanya kayak petasan Januari.
Ya udah deh, kalau gitu kita permisi.
Laki bini kompak amat ya.
Kita jangan ngurusin dia, gua nggak percaya sama Parman.
Ngapain kemari-mari jalan, Bang?
Harus ketemu kita nyari si Jaya sama si Engkus. Benar.
Katanya di sini banyak pocong. Gua mah nggak percaya.
Lu ngomong biasa aja, Pak, jangan anggap begini, apa sih?
Belum tahu gua aja.
Lu ketinggian sih.
Ngapain kemari? Ini kan kuburan.
Gua nih lebih pengalaman daripada lo.
Hah? Gua komandan lo.
Masih Engkus nggak pernah dapat.
Di babi kepet pasti lari ke kuburan.
Gue percaya sama komandan kalau babi larinya kemari.
Sebab kemendan kita kayak jerapah.
Lo. Nih, pocong sama gua gedean.
Lu takut sih? Lah, ya.
lu takut apaan
Kalau lu
Gue gak berani.
Buktinya? Ayo.
Din.
nih.
Temenin lagi, temenin lagi.
Wah.
hei mau buktinya